Terdakwa Ferdy Sambo memberikan amplop warna putih yang berisikan mata uang asing bentuk dolar.
Kepada saksi Ricky Rizal Wibowo dan saksi Kuat Ma'ruf dengan nilai masing-masing setara dengan 500 juta rupiah.
Sedangkan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan nilai setara dengan 1 miliar rupiah.
Dan amplop yang berisikan uang tersebut diambil kembali oleh terdakwa Ferdy Sambo dengan janji akan diserahkan pada bulan Agustus 2022 apabila kondisi sudah aman.
Kemudian terdakwa Ferdi Sambo SH SIK MH memberikan handphone merek iPhone 13 Pro Max sebagai hadiah untuk mengganti handphone lama yang telah dirusak.
Atau dihilangkan agar jejak komunikasi peristiwa.
Merampas nyawa korban Nofriansyah Yosua Huta Barat tidak terdeteksi.